Saudara, polisi menyebut identitas jasad dalam toren di Kelurahan Pondok Aren, Tangerang Selatan, Banten adalah bandar narkotika jenis sabu yang sembunyi saat pengejaran polisi.
Polisi mengatakan Devi atau Depoy merupakan target operasi Polsek Pondok Aren dalam kasus narkotika jenis sabu.
Setelah sebelumnya, polisi berhasil menangkap Aziz, kaki tangan pelaku, dengan barang bukti sabu seberat 1,6 gram.
Namun saat pengembangan dan penggerebekan berlangsung, korban yang diduga sudah mengetahui kedatangan polisi kabur dan bersembunyi di dalam toren.
Saat itu juga petugas tim opsnal mengarah ke rumah kosong itu.
Yang awalnya diakui oleh si AA itu adalah rumahnya si D, yang si Depo ini.
Kalau dari runtutan cerita yang sampaikan, DK itu adalah bagian dari BD.
Sementara dari hasil otopsi terungkap bahwa Devi Karmawan tewas karena tenggelam.
Polisi juga tidak menemukan adanya luka kekerasan ataupun penganiayaan baik benda tumpul maupun benda tajam di tubuh pelaku.
Berdasarkan hasil otopsi juga diketahui bahwa jenazah Devi Karmawan mengalami pembusukan tingkat lanjut.
Yang kita lihat adalah pembusukan lanjut.
Kemudian dalam pemeriksaan urinnya kita dapatkan positif untuk sabu, ekstasi maupun ganja.
Sebelumnya, Saudara, Darmiati, Ibu Devi Karmawan merasa janggal melihat kematian anaknya yang tewas mengenaskan di dalam toren air.
Pasalnya, berdasarkan pengamatannya, ia melihat luka di leher Devi yang diduga akibat cekikan.
Tak hanya itu, ia menambahkan bahwa sepengetahuannya anaknya tidak mempunyai musuh.
Darmiati menyebut ia terakhir kali berbincang dengan Devi hari Sabtu lalu.
Pergi dengan alasan hendak menjemput keluarganya.
Makanya si kakaknya ini sampai saat ini belum pulang, minta diotopsi lah.
Kan tadi kan telepon, udah pulang aja biarin, enggak, karena aku penasaran.
Kenapa ini meninggalnya kesetrum apa kayak ini.
Atau ini aja memar aja.